Guna mencegah penularan virus corona atau COVID-19, Gedung Balai Kota DKI Jakarta mulai hari ini mewajibkan melakukan pemeriksaan suhu tubuh bagi para pegawai dan pengunjung.
Pegawai maupun pengunjung yang ditemukan memiliki suhu tubuh di atas 38 derajat Celcius dilarang masuk gedung balai kota dan akan dilakukan pemeriksaan medis.
Terhitung mulai Rabu pagi, pengetatan pemeriksaan untuk seluruh pegawai dan pengunjung dilakukan di Balai Kota DKI Jakarta, bukan hanya pada barang bawaan tapi juga suhu tubuh.
Pemeriksaan suhu tubuh menggunakan thermal gun dilakukan petugas pengamanan dalam balai kota dibantu petugas kesehatan untuk mencegah penyebaran virus corona atau COVID-19.
Pengecekan dilakukan di tiga titik pintu masuk gedung untuk memastikan seluruh pengunjung dan pegawai yang masuk suhu tubuhnya tidak di atas 38 derajat Celcius.
Pemeriksaan suhu tubuh rencananya akan terus dilakukan hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Dan sejauh ini dari pemeriksaan yang dilakukan belum ditemukan pengunjung maupun pegawai yang bersuhu tubuh di atas 38 derajat Celcius.
pemeriksaan suhu tubuh yang dilakukan di balai kota dki jakarta bukan hanya pada barang bawaan tetapi juga suhu tubuh yang di atas tiga puluh delapan derajat celcius
Seperti itu, kita akan segera hubungi 112 dan posko KLB kita.